Emang idenya mama itu luar biasa banget.
Iya dong, Om Herman pasti akan percaya dengan semua ide Mama.
Dan sebentar lagi, sedikit lagi, nggak lama lagi, kita akan jadi crazy rich level sultan.
Udah ah, Mama mau siap-siap ketemu sama Om Herman. Oke, sayang?
Dan ingat, jangan sampai Mondi tahu.
Kerjain tugas lo, kalau udah gue transfer.
Nah, kebetulan kamu udah balik. Sok atuh bawa motor kamu.
Saya lagi ada perlu, jadi warung mau saya tutup dulu.
Makasih ya udah mau dititip.
Saya permisi, Pak.
Atau lu lupa parkir di mana?
Lu berharap gue boncengin kan?
Gak usah kegeeran jadi orang.
Gue gak butuh bantuan lo.
Siapa juga yang mau diboncengin sama lo?
Bagus deh kalau kayak gitu.
Karena sejauh yang gue tahu, sepanjang jalan ini dari ujung ke ujung itu bahaya.
Aduh.

Gak usah sok peduli ya sama gue.
Gue bisa jaga diri.
Udah tenang aja.
Gak usah peduliin gue.
Udah sana lo pergi.
Bagus deh kalau kayak gitu.
Kalau ada apa-apa jangan nangis.
Ngeselin banget tuh orang.

Kan belum ketemu.
Taksi di mana ya?
Susah banget sih nyari taksi di sini.
Bulan purnama kita.
Mata-mata bertemu.
Saya bukan Maisaroh.
Kayaknya abang salah orang deh.
Ayo kita menikah sekarang, Mas Saroh.
jangan deket deket sama saya
jangan deket deket sama saya
Zara kecintaan abang.
Udah, di situ aja.
Saya bukan Maisaro.
Udah, saya bukan Maisaro, Bang.
Saya bukan Maisaro.
ngerti gak sih

Siapa yang suruh naik sih?
Buruan pergi dari sini.
Buruan, buruan, buruan.
Oh. Ayo kita ke penghulu sekarang, Mesaro.
Abang pacarnya Maisaroh?
Maaf ya, Bang.
Bukannya saya kurang.
Tapi yang meluk bukan saya.
Tapi Maisaro tuh yang peluk.

udah buruan pergi dari sini
Saya bukan Maisaro.
Ngerti gak sih?
Abang pasti kangen banget ya sama Maisaro.
Ya udah, Bang.
Mumpung masih di sini peluk-peluk aja.
Malah nyuruh.
tuh kan tuh kan tuh kan
Gue.
Bang udah makan belum?
Yaudah gini aja.
Abang sekarang makan dulu nih di warung ini.
Nanti abang bisa ketemunya di rumah.
Abang makan dulu aja.
Pakai semur jengkol.
Yaudah nih sebelum Maisaro pergi mau cium tangan.
udah makan dulu gak
Enggak.
Saro pujaan hatiku.
Kita ketemu ya bang di rumah, tos dulu bang.

ini lihat tuh
Apa sih sayang?
sampai mau daripada gue turun ke rumah takutraya ya
Lihat tuh.
Jidatnya berkerut.
Obat awet muda mahal loh, Nak.
Ma, aku udah gak sabar, Ma.
Pokoknya Mama harus buruan ngomong sama Om Herman supaya Om Herman cepet-cepet ngeyakinin.
Boy biar setuju sama perjodohan ini.
Ma, biar aku lebih tenang gitu loh.
Kalau Boy ngomong di depan aku dia setuju dengan perjodohan ini, kan si Reva-Reva itu gak bisa genit-genit lagi sama Boy, gak bisa deketin Boy lagi. Aduh, ya tapi gimana dong Sila?
Mama terus-terusan bilang sama Om Herman, yang ada dia mundur, batal kita semua jadi crazy rich.
Mama, kalau kita nggak gerak cepet, nanti Reva deketin Boy mulu, genit-genit mulu. Aku nggak suka.
Oke. Mama ada ide.
Sebentar ya. Eh, senyum dulu dong.
Nah, bentar ya, bentar, bentar, bentar.
Sila, nih kamu lihat deh apa yang mama bawa.
Kamu lihat tuh, bagus gak?
Jadi Om Herman waktu tunangan sama mamahnya Boy kasih cincin ini.
Bagus sih, tapi kok ada di mama?
Jadi waktu itu ceritanya almarhumah itu kehilangan cincinnya.
Nah terus ya udah dia nyari-nyari gak ketemu, yang nemuin mama.
Mama gak mau balikin. Abi suka, bagus, ya kan?
Enggak sih, udah gak apa-apa ya.
Kalau mama suka, tapi kenapa nggak pernah mama pakai?
Size-nya beda, sayang.
Gak muat tangan mama.
Terus rencana mama apa?
Nah, rencana Mama, Mama akan memanfaatkan cincin ini dengan Mama bilang.
Kalau almarhumah mamanya Boy menitipkan cincin ini sebagai keseriusan pertunangan Sila dan Boy.
Tidak boleh sampai tidak terjadi.
Emang idenya mama itu luar biasa banget.
Iya dong, Om Herman pasti akan percaya dengan semua ide Mama.
Dan sebentar lagi, sedikit lagi, nggak lama lagi, kita akan jadi crazy rich level sultan.
Ih, udah ah. Mama mau siap-siap ketemu sama Om Herman. Oke, sayang?
Gue bingung sama lu sebenarnya mau ke mana sih?
Ya gue mau ke kampus lah.
Apa lu bilang? Lu mau ke kampus?
Bentar, bentar, bentar.
Ini kenapa coba mama berhenti?
Lu bilang lu mau ke kampus kan?
Gue kasih tau sama lo, kalau mau ke kampus.
Lu bisa naik angkot yang ada di pengkolan sana.
Atau kalau lu mau naik bis, haltenya di sana.
Tapi kalau lu mau di sini, artinya lu bisa tunggu taksi.
Oh, atau ada satu lagi.
Kalau mau naik kapal laut juga bisa.
Tapi ke pelabuhan dulu.
eh bener bener ya
tinggalin dong gua di sini

tapi rasanyaan juga
gue paham ya

Gitu.